Masih terus konsentrasi untuk proses di MK dan itulah proses yang sedang kami kerjakan.
Jadi perjalanan masih panjang karena siapa pun yang nanti terpilih itu pembentukan kabinet baru bulan Oktober.
Sekarang masih bulan apa nih? Maret. Maret.
Jadi apa pun yang dikatakan hari ini semuanya sifatnya spekulatif, karena siapa pun yang nanti terpilih akan dilantik.
Baru dilantik tanggal 20 Oktober dan baru bentuk kabinet sesudah dilantik.
Masih panjang. Pak, yang dilakukan Pak Prabowo ini kan polanya seperti Pak Jokowi 2019.
Merangkul lawan untuk masuk ke pemerintahan.
Kalau seandainya nanti diajak bertemu dengan Pak Prabowo?
Kita semua saat ini sedang konsentrasi di MK.
Memastikan bahwa proses berjalan dengan baik dan kita mengharapkan para hakim nanti menjalankan tugas dengan adil.
Dengan tidak bisa imparsial.
Tinggi nilai kejujuran, kebenaran.